Plant-based food atau makanan yang berbahan dasar sayuran dan buah.
Kini tengah menjadi tren dan diminati.
Karena selain bernutrisi lengkap juga dianggap ramah lingkungan.
Salah satu kombinasi makanan sayuran dan buah-buahan yang populer.
ialah sayuran dengan parutan kelapa.
Salah satunya ialah makanan khas Jawa yang dikenal dengan pelengkap tumpeng, urap.
Untuk membuat urap dibutuhkan kelapa yang sudah diparut.
Dan dicampur dengan bumbu sebagai pemberi cita rasa.
Saat itu dibutuhkan ragam sayur-sayuran.
Toge, wortel, daun singkong, bayam, kubis, dan kacang panjang.
Yang sudah dicuci dan direbus dalam waktu yang tidak lama.
Cara memasak urap yang cukup mudah ini dibarengi dengan manfaat urap.
Yang kaya akan nutrisi serta kelapa parut yang lebih sehat dibanding santan.
Menurut akademisi Institut Pertanian Bogor, urap memiliki kandungan gizi yang tinggi.
Termasuk mineral dan serat yang bisa membuat tubuh kenyang lebih lama.
Untuk mencegah membersihkan usus sehingga nantinya bisa mencegah kanker usus.
Kemudian serat ya, serat yang terkandung dalam sayuran.
Ini juga berkhasiat untuk memperlama rasa kenyang.
Namun jika mengkonsumsi sayuran bertabur kelapa untuk sehari-hari,
Sebaiknya dibarengi dengan makanan bernutrisi lainnya.
Seperti karbohidrat yang rendah gula dan tepung.
Hal ini disampaikan oleh ahli gizi.

Jadi masalah, jangan ekstrim.
Memang kita ini sedang dihujani karbohidrat rafinasi.
Nah, rafinasi itu dengan tinggi gula, tinggi tepung, dan sebagainya.
Nah, barangkali Anda perlu menggantinya bukan pindah ke jalur sebelah,
Tetapi ada karbohidrat alternatif yang lebih sehat.
Misalnya ketimbang Anda pakai nasi putih,
Anda bisa pakai ubi, singkong, kentang, jagung, talas, jadi kategorinya masih sama. Kelapa yang tadi diolah, kelapa parut bersama dengan